Oknum sipir lapas Lubuk Pakam diamankan BNN pada operasi tangkap tangan 17 September lalu.
Dalam rekaman kamera pengawas terlihat oknum sipir tersebut ditangkap setelah kedapatan menerima kiriman sabu dari seorang kurir yang rencananya akan diserahkan kepada seorang napi di dalam lapas.
Hal tersebut dibenarkan oleh Deputi Pemberantasan BNN Arman Depari melalui pesan singkat.
Setelah dilakukan pengembangan kasus, BNN kembali menangkap seorang napi Lapas Lubuk Pakam inisial D yang diduga pemilik sabu.
Dari ketiga tersangka, petugas berhasil menyita barang bukti 0,5 kg sabu yang dibungkus dalam plastik minuman teh.
Para tersangka kemudian diterbangkan ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.